Ambil minyak ya.
Aku sholat sendirian, Beb.
Beb dimusuhin sama warga.
Ya bukan, Beb.
Pindah ke musola.
Deket rumahnya Pak Rijal.
Rasanya beda.
Imamnya ilmunya tinggi.
Kita bisa merasakan.
sampai ke hati
Tujuh, Bu.
Kasih tau Selvi, Bu.
Selvi tahu Bapak nggak suka, Bu.
Kasih tahu Selvi, Bu, kenapa Bapak nggak suka.
Udah sholat maghrib dulu, Gi.
Ntar keburu habis waktunya ya.
Bu, kasih tahu Selvi, Bu.
Ibu juga kagak tahu.
Udah sana deh.
Wudhu dulu. Tadi udah batal kan?
Ambil minyak ya.
Males bolak-balik ke dapurnya.
Ya udah deh.
Pegel nih badan gue, kebanyakan olahraga.
Badan gue pada meretak semua.
Pernya rusak, Ben.
Duduknya pindah ke sebelah situ, Beb.
Barangnya banyak yang rusak.
Pelan-pelan aja, Beb.
Kita tahan aja yo, Beb.
Pernya rusak semua.
Gak apa-apa, Beb.
Kita tahan-tahan aja yo.
Kalau aku udah hamil.
Kita ganti nih kasurnya.
Ngopi dulu, Kang.
Anak-anak pengen banget punya mobil.